jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Kita anggap itu adalah penghalang-halangan keadilan. Kontribusi presiden di mana dalam kekacauan ini kalau menurut Anda? Diam. Dia diam aja dan dia cuma bilang bahwa Yasonna Laoly adalah pengurus partai juga. Padahal dia presiden. Pak Yasonna Laoly seharusnya di
Butuh seorang Mahfud MD untuk mengisi kata-kata soal hukum tadi itu. Jadi dua hal ini yang selalu muncul. Oke. Oke. Simpel aja begitu aja. Oke, kasih kesempatan Bung Nurdin dulu. Ini langsung aja tanggapi nih. Ya. Anda bisa tanggapi, katanya macam-macam lah tadi kata Hari, saya nggak mau komentar lagi. Iya, saya lompati Yasonna ya, saya langsung ke Presiden Jokowi. Jadi saya Presiden Jokowi saya kira tidak ada lah intensi jahat. Ya.
Untuk melemahkan KPK, memata-matai, ya. Jadi saya kira mau tidak mau kita bekerja dengan undang-undang yang sudah tadi dikatakan produk partai politik itu, gitu kan. Mau tidak mau kita bekerja dengan komisioner KPK 5 tahun ke depan, dengan dewas yang sudah dipilih gitu.
Kita kemudian terus menerus mengeluhkan mengenai ini, bagaimana ini bisa jalan, bisa efektif, komunikasi Dewas dan komisioner bisa berjalan dengan baik, ya, saling curiga itu bisa hilang dan lain sebagainya. Dan ini saya kira baru berjalan berapa bulan ya, kita perlu memberi waktu. Presiden agak Kecewa atau justru happy dengan undang-undang KPK yang baru ini, Bung Doni? Untuk dalam visi dan mimpi dia memberantas korupsi ke depan. Presiden ya saya kira dia mengatakan bahwa undang-undang ini seimbang antara penindakan dan pencegahan.

Lagi, kan akhirnya yang akan mengelola adalah eksekutifnya, yaitu komisioner.
Dan datang dengan undang-undang baru. Tetapi yang mau saya katakan bahwa dalam kekisruhan beberapa hari ini misalnya, kan belum ada yang muncul. Saya nggak tahu apakah ini Menko Polhukam atau Kepala Staf Presiden atau Mensesneg atau Sekap yang muncul mengendalikan opini sehingga yang terjadi sekarang kan pertarungan bebas, dan saya kira kalau pertarungan bebas masyarakat akan menang, yaitu terpojoknya.
jadi wahyu itu berkontribusi untuk menunjukkan bagaimana orang orang yang dipilih oleh presiden itu gagal bekerja
Putar di kotak itu saja. Memang saya ketahui bahwa pengawal KPK itu banyak. Begitu kemudian kita sentil sedikit, itu adalah akan muncul dan sebagai pendekar banyak sekali.
kalau mau ditarik tarik sama bu haris bukan persoalan ke remet teme
ya saya kira kita kembalikan ke presiden ya

Sama. Jadi PR-nya presiden itu. Padahal dia mesti olah kebijakan, ajukan sebagai argumentasi alternatif kan. Kan itu kan. Jadi ini saya kayak dengar Doni kayak dengar model lain dari Ngabalin gitu. Jadi defensif. Kalau Ngabalin dia defensif, Doni apologia. Sama juga akibatnya tuh. Jadi poinnya nggak ada itu. Kan ya Pak Jokowi tidak mungkin. Ya memang tidak mungkin, nggak ada orang yang dengan intensi untuk merusak KPK. Tetapi akibat yang kita lihat sekarang menunjukkan bahwa Jokowi memang ingin merusak KPK itu. Kan Omnibus Law dibikin dalam upaya untuk memungkinkan investasi, Dewas diangkat, didudukkan di bawah presiden. Kan kalau presiden tidak ingin merusak KPK, dia nggak akan dudukkan KPK itu di bawah jabatan dia, di bawah tutorisasi presiden kan. Itu salah presiden atau salah Bang Taufik dan kawan-kawan di parlemen? Taufik tuh bikin legislasinya, dia cuma bikin legislasi. Tapi kekuasaan akhirnya ada pada presiden. Saya terangkan dulu ya soal ini nih. Jadi Saudara Doni jangan sampai saya anggap saudara pakai sorban juga kayak Ngabalin gitu kan. Jadi kita mau betul-betul memeriksa persoalan. Jadi jangan defensif, jangan apologetik gitu.
Mengerti kenapa perselisihan di dalam kasus Harun, siapa namanya itu, Wahyu segala macam nggak bisa selesai. Masiku. Ada saling amputasi di dalam KPK sendiri kan. Tidak ada keterangan yang koheren di situ. Demikian juga istana nggak ada keterangan. Juru bicara presiden nggak bisa terangkan sesuatu, KPK nggak bisa terang, ke KSP nggak bisa terangkan sesuatu. Ruang kosong apa yang terjadi? Di mana ruang kosongnya? Ruang kosong ada di otak kepala negara. Karena nggak ada konsep tentang apa yang mesti dilakukan dalam kasus Beli ini. Tadi Anda barusan terangkan, Pak. Presiden mengatakan, lupa ya, Pak, menteri itu adalah Dewan Pimpinan Pusat PDIP juga tuh. Apa konteksnya? Kalau kita baca psikologi terbalik, justru presiden kasih sinyal bahwa ya memang susah karena dia adalah pengurus partai mayoritas. Kan bawah sadar presiden akhirnya terucap kan. Jadi kita baca itu seterusnya. Lebih penting dari itu, hukum di Indonesia itu
Bukan akibat dari konsepsi keadilan, tetapi akibat dari instruksi politik. Itu juga dalam soal KPK, pemberantasan korupsi itu. Jadi kita ingin agar supaya jangan bicara normatif tentang hal.
Yang secara deskriptif kita lihat setiap hari gitu. Jadi kalau kita bilang ya korupsi dengan sendirinya akan hilang 10 tahun ke depan, kita lihat aja.
Apa gitu. Kan kita tahu bahwa karena hukum itu adalah instruksi politik, bukan konsepsi keadilan, maka kita tahu apa.
Yang terjadi di balik meja birokrasi, di balik meja parlemen, yaitu transaksi keuangan, di balik tembok istana, yaitu korupsi. Jadi kita ingin agar supaya kita buka persoalan ini dengan kemampuan untuk melihat di mana hal yang masih bisa kita perbaiki itu. Jadi kalau defensif terus, itu artinya memang ya pertahanan lemah, kipernya udah berkali-kali bobol sebetulnya tuh. Oke, Bang Doni deh, jawab dulu deh sebelum ke Bang Taufik. Iya, jadi saya tidak bicara normatif, saya mengakui secara deskriptif ada kekisruhan manajerial di dalam KPK pasca undang-undang baru, kan gitu. Jadi saya katakan masih ada sekitar 9 peraturan turunan.

Yang kedua, di Indonesia ini kan bukan KPK saja di dalam konteks pemberantasan korupsi, penegakan hukum. Oke. Saya percaya kepada pimpinan-pimpinan seperti misalnya pimpinan kepolisian yang baru. Saya percaya kepada pimpinan kejaksaan yang baru, Jaksa Agung yang baru. Jadi banyak kita hal tersebut.

Indonesia tanggal 6 Januari dan belum ada data terkait dengan itu Harun Masiku kembali ke Indonesia. Tapi data Tempo menyebutkan.
Dengan berbagai alasan, menyebutkan ada sistem yang keliru dan lain-lain. Karena ini sudah masuk pada penyidikan pertanggal 9 Januari kemarin, harusnya tidak menjadikan hambatan lagi.
Bagi KPK untuk segera menindak Yasonna Laoly dengan pasal 21 tersebut. Oke, teman-teman koalisi masyarakat sipil melaporkan Yasonna Laoly, sementara Pak Laoly mengatakan gini, boleh kita tampilkan nggak apa yang dikatakan Pak Laoly ini? Oke, di manakah Pak Laoly yang dikatakan menjadi headline salah satu koran Tempo, Yasonna, swear to God, itu error katanya. Bung Ican. Ya, menurut saya justru sebagai pembantu presiden, Pak Yasonna atau Menteri Hukum dan HAM itu harus meringankan tugas presiden. Supaya presiden itu dia beritahu kapan dia menjadi
Jadi pembantu presiden, kapan dia menjadi orang partai. Jadi itulah kekacauan yang menurut saya bahkan bisa dialami oleh banyak orang, banyak menteri. Jadi mestinya menteri-menteri itu membantu meringankan tugas presiden. Jadi kalau dia sudah di dalam tugas sebagai menteri, kan bukan menteri kepada partai, menteri kepada semua orang dalam.
Tidak bisa muncul dengan dua wajah. Nggak bisa. Jadi dia harus memberikan kesempatan kepada orang lain di partai itu mengurusi masalah yang terkait dengan partainya. Persoalan ini seberapa signifikan dalam mempengaruhi komitmen presiden dalam memberantas korupsi dan penegakan hukum, kita akan bahas itu saja.

Kuat dan berbagi informasi, sharing data bagaimana orang perpindahan satu dengan yang lainnya. Tiba-tiba di Indonesia yang katanya terorisnya paling banyak di muka bumi, imigrasinya ternyata error. Terus katanya ini negara bertuhan, terus dia bilang swear to God, it was error deh. Oke, bahkan ini di change.org.

Untuk menilai the gravity of this fallacy gitu ya. Artinya sejauh mana ini dianggap satu kekeliruan, ya apakah betul ini satu kesalahan administrasi dan lain sebagainya. Saya tidak bisa berkomentar karena saya kira terlalu terburu-buru juga mengatakan bahwa ini sebuah kesengajaan dan konspirasi gitu. Ya, Tapi bisa digebyah uyah nggak sih Bang bahwa ini menjadi wah ini perlu diragukan.
Komitmen pemerintahan nih kalau ada insiden-insiden seperti ini gitu, gimana? Ini komentar publik kan begitu. Termasuk tadi ada petisi di change.org misalnya meminta Pak Lauli Ya, saya kira itu semua karena ini kan hak dari masyarakat ya untuk mengajukan petisi, juga hak dari apa namanya masyarakat untuk mengadukan ke KPK ya terkait dengan tuduhan obstruction of justice gitu. Jadi usut saja kalau memang itu apa namanya betul-betul sesuatu yang bisa ditelusuri dan ditemukan bukti-bukti apa namanya yang solid gitu ya mengenai itu. Tapi kalau bicara pemerintahan saya kira komitmen tetap dan serahkan pada presiden. Dan presiden nggak akan membackup hal-hal seperti ini jika memang ditemukan kesalahan nanti. Saya kira tidak. Presiden bukan. Bang Taufik, Anda lihatnya gimana? Kalau saya melihat adalah seperti orang lain melihat. Saya sependapat karena adalah persoalan yang menyangkut dengan pembantu presiden. Itu kita telah sepakat bahwa kita serahkan kepada presiden. Oke. Kalau emang ada orang yang mengatakan ini ada obstruction of justice, menurut saya silahkan buktikan. Oke. Kan begitu saja.
Jangan kita menuduh terlalu berlebihan. Inilah belum, menurut saya, belum berakhir. Itulah menurut saya banyak pihak melihat seperti itu. Oke, jadi proses penegakan hukum kita akan tunggu dalam melihat persoalan ini ya.
Tapi persoalan penegakan HAM juga.
Penting menjadi salah satu fondasi utama dalam merawat demokrasi kita.
Hari atau mungkin ya setahun terakhir lah pemerintahan Presiden Jokowi.
Kita akan bicara itu usai jeda.
Tetap bersama kami.